2021 yang digelar di kawasan Kebun Teh Sukawana, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Event pertama di masa pandemi ini, para peserta menguji adrenalin melalui lintasan dengan rute yang cukup terjal dan licin setelah diguyur hujan lebat.
Untuk pertama kali selama masa pandemi, balap sepeda gunung Enduro Championship atau Endurox kembali digelar.
Kali ini venue bertempat di kawasan Kebun Teh Sukawana, Kecamatan Parongpong, Kabupaten Bandung Barat selama akhir pekan ini, 12 Juni dan 13 Juni 2020.
Sedikitnya 500 peserta datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Hampir semua kategori race diikutsertakan dalam pertandingan di seri pertama ini.
Dalam balap sepeda Enduro Championship kali ini, para peserta harus melintasi trek sepanjang 130.
Meter yang terbagi dua jalur, yaitu lintasan SS1 dan SS2.
Seluruhnya melewati area perbukitan yang licin dan curam terlebih pasca turunnya hujan.
Selain licin, sepanjang lintasan juga terdapat akar-akar pohon yang muncul dari tanah.
Tapi bagi para peserta balap sepeda, rintangan di jalur Sukawana ini menjadi tantangan tersendiri untuk mengayuh sepeda hingga garis finish.
Tadi trek sih latihan kan sebelum puasa tuh masih kering.
Cuma pas balapnya, wah parah banget, hancur itu treknya, hancur banget.
Terus ya hancur pokoknya, akar-akar melintas.
Hancur banget karena kemarin kena hujan, kena keinjek-injek sama yang lain.
Jadi wah, treknya ekstrim banget nih.
Menurut panitia, rintangan pada lintasan balap di Sukawana sudah cukup komplit.
Sehingga cocok dijadikan ajang balap sepeda enduro.
Di pertandingan ini para peserta dinilai dari batas waktu saat menanjak dan kecepatan ketika menurun.
Seri pertama Indonesia Enduro Championship yang berlangsung di Sukawana, Jawa Barat.
Kesempatan ini alhamdulillah kita peserta kurang lebih 580 orang dari seluruh Indonesia.
Dan semua cabang, semua kategori kelas kita pertandingkan pada seri pertama ini.
Karena digelar di masa pandemi COVID-19.
Pihak penyelenggara lomba memberikan aturan cukup ketat kepada para peserta dalam hal protokol kesehatan.
Seperti wajib membawa surat hasil swab antigen dan wajib memakai masker.
Banyaknya peserta yang ikut serta dalam kegiatan balap sepeda Endurox 2021 ini membuktikan.
Makin banyak peminat olahraga sepeda gunung.
Tresna Pamungkas, kontributor Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.